Kayaknya gue telat nih.
Apa gue titip absen aja sama Reva ya?
Gue minta lo untuk memilih.
Bukan untuk komplain.
Ya lagian aneh-aneh aja.
Ya kali gue niup ban motor lo.
Emang dikira itu balon.
Oke, udah jelas.
Artinya lu pilih pilihan yang kedua.
Sampai bengkel terdekat.
Tanggung jawab lah.
Tata, makeup gue jadi hancur kan?
Tadi tuh gue didorong sama Alin tuh.
Kok jadi gue?
Ngapain dia ada di situ?
Udah tau gue mau lewat.
Kalian berdua ini kenapa ngeselin banget sih?
Kita berdua itu excited banget, tau gak?
Lo tuh harus tahu kalau ada hot news.
Soalnya ini tuh tentang Boy.
Reva ditarik tarik tuh sama boy tadi kita lihat.
Narik-narik tangannya gitu maksud lo? Aduh.
Masa mau ditarik-tarik kakinya?
Aduh, mereka tuh kenapa lagi sih?
Itu cewek kenapa lagi sih?
Kita tuh bener-bener gak ngerti kenapa Boy bisa narik-narik Reva.
Mendingan lo susul deh mereka sekarang.
Karena feeling Tata tuh ya.
Drama di antara Boy sama Reva.
Pasti lebih seru dibanding drakor yang Tata lagi tonton.
Eh, lo mau ke mana?
Makeup lo gak dibersihin dulu?
Masa mau ketemu Boy kayak gitu sih mukanya?
Wih, iya bener.
Udah dipastiin Reva jadi makin cantik di mata Boy.
Aduh, gue kan udah bilang.
Sahabat kayak Tata tuh mendingan kita tinggalin aja.
Kan dari tadi cuma ngomong doang.
Tata bawa micellar water.
Aduh. Kayaknya gue telat nih.
Apa gue titip absen aja sama Reva ya?
Keren banget bisa bawa motor.
Warnanya pink lagi ya kan.
Kenalan bisa kali tuh.
Gue gak punya waktu buat kalian.
Lah, galak bener.
Kan kita cuma mau kenalan.
Gak usah ganggu gue deh.
Jangan ngebut terus dong.
Kan kita cuma mau kenalan.
Gue harus cari jalan pintas buat ngecoh mereka.
Manja banget sih.
Ini tuh masih jauh.
Tuh, masih sekitar 4 kilo lagi.
Lo harus lebih cepet dorongnya.
Lo tuh gak ada hati nuraninya banget sih.
Lo gak ada niat bantuin gue apa?
Makanya sebelum berbuat itu difikirkan dulu.
Kenapa lu iseng coba?
Ini adalah hukuman.
Berani macem-macem sih sama gue.
Gue yakin.
pasti dia udah pergi kali
gue yakin banget
Reva deh. No.
No, no, no, no.
Ya berarti dia belum pergi dong.
Siapa tau aja Boy gak pergi sama dia.
Lo yakin mau percaya gitu aja?
Bisa aja nih ya motornya Boy itu lagi dipinjam sama temennya.
Ya kan, Tak?
Terus dia sengaja parkir di belakang kampus.
Biar nggak ada yang curiga kalau mereka.
Buruan kasih tahu.
Gak usah bikin penasaran deh.
Kalau Boy itu lagi berduaan sama Reva di dalam mobilnya.
Jadi maksud Olin.
Boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Mana?
Orang gak ada.
Orang juga.
nah gurau nih
Ngelihat.
Kita. Oh, tapi.
Kalau gue angkat telepon, urusannya pasti panjang.
Sorry Sil, waktunya nggak tepat.
Mending gue matiin aja HP gue biar Sila gak nelfon terus.
Eh, kok distandarin, siapa yang suruh?
Ya gue yang mau lah, orang gue capek.
Enak aja. Gue gak mau ya kita istirahat di sini.
Gue mau terus sampai ke bengkel. Ayo.
Asal lo tau ya, rumah yang di belakang itu punya anjing.
Dan galak, dikit lagi dilepas.
Gimana sih? Sekarang malah mati, gak ada nada sambungnya.
Gue gak terima banget deh Boy sama Reva.
Gue tuh kalau bayangin hati gue perih.
Tenang Sila, tenang.
Udah, jangan baper deh, kita mendingan kita positive thinking aja.
Siapa tahu handphonenya Boy itu beneran lowbat ya kan?
Gara-gara diteleponin sama Sir terus, ya kan?
Tapi kalau Boy beneran lagi berduaan sama Reva gimana?
Boy kan udah terima perjodohan sama gue.
Kenapa dia malah berduaan mulu sama Reva, bukannya sama gue?
Coba dijodohin kalau kayak gini.
Tetep gak nyambung.
Kok nanya gue, mana gue tahu.